Sangat memprihatinkan ya, Vito. Tapi kekerasan terhadap anak ternyata kembali terjadi kali ini di Sorong, Papua Barat.
Di mana seorang anak perempuan yang baru berusia 3 tahun meninggal akibat dianiaya oleh pacar ibunya sendiri.
Korban sempat dilarikan ke rumah sakit namun nyawanya tak tertolong.
Menurut pelaku, ia menganiaya karena korban sering kali menangis.
Megawati Pangerapan kini hanya bisa menyesal.
Buah hatinya, Afni Apriani, telah pergi.
Sempat dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Kampung Baru, Kota Sorong, Papua Barat.
Bocah perempuan berusia 3 tahun ini akhirnya meninggal dunia.
Afni menghembuskan nafas terakhir di instalasi gawat darurat.
Diduga akibat dipukul berkali-kali oleh Ade Ismaulina, kekasih Megawati.
Yang membuat hati pilu, Afni kecil dianiaya hanya karena buang air dan tak berhenti menangis.
Setelah 9.30 saya masuk, saya lihat anaknya sudah kaku, udah kejang-kejang gitu.
Mungkin saya nggak tahu karena kepanasan atau sering menangis terus.
Atau mungkin dia anak kecil kan kalau di itu biasa kepanasan, makanya dia kencing.
Setelah putrinya meninggal, Megawati melaporkan kekasihnya ke Polres Sorong Kota.
Polisi yang langsung menangkap Ade Ismaulina meyakini.
Kasus penganiayaan anak ini tidak berdiri sendiri.
Kita melihat sering ini, kita lihat dari kondisi lukanya.
Ada luka baru dan luka lama.
Jadi luka lama belum sembuh, karena si anak ini mungkin ngompol, terus dianiaya lagi.
Orang tua dari si korban saat ini sedang berduka.
Nah, akan tetapi karena si
Ibu dari si korban ini tinggal satu rumah.
Ya, kemungkinan kita akan periksa intensif juga.
Yang pasti tidak mungkin dia tidak mengetahui peristiwa ini.
Jenazah disemayamkan di rumah duka di Jalan F. Galasuat, Kelurahan Melano, Distrik Sorong Utara.
Ade Ismaulina terancam dijerat Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman pidana 15 tahun penjara.